jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Ibu kamu? Sudah, jangan bilang uang ini dari saya. Bilang saja dari teman kamu. Kamu dapat pinjaman lunak atau apa. Ambil, Mira, ambil ya. Tapi itu namanya saya bohongin ibu saya kan, Pak? Kalau ibu saya tahu gimana? Dia bisa tambah sakit, Pak. Dan saya nggak akan pernah mau bohongin orang yang paling saya sayangi. Udah, Bapak nggak usah khawatir.
Duluan atau gas duluan yang diinjak? Minggir. Lepasin saya! Lepas, lepas. Jangan berisik. Kami diperintahkan oleh Bu Leni untuk menangkap Anda.
Dengar itu. Mau dibawa ke mana saya? Mau dibawa ke mana? Udah diam, ikut kami aja. Ya Allah, lindungi hamba ya Allah. Apa rencana Leni sebenarnya?
Kamu nggak bakal bisa ketemu dengan bapak itu lagi.
Bahkan sampai kapan pun.
Itu karena kamu sudah berani melawan mama kamu.
Ya Allah, Mama benar-benar licik ya.
Sekarang aku harus cari bapak itu.
Sebelum Mama suruh orang berbuat macam-macam sama dia.
Ma, sampai bapak itu kenapa-napa, aku nggak akan pernah maafin mama ya.
Hentikan ancaman kamu itu, Rizky.
Mama sudah bilang berkali-kali. Sampai kapan pun kamu gak bakal menang melawan Mama.
Aku akan terus cari bapak itu, Ma.
Tapi aku cari ke mana ya?
Mama cuma bilang bapak itu udah dibawa pergi.
Nggak mungkin dikejar lagi.
Pasti dibawa sama mobil.
Pasti dibawa pakai mobil.
Ngerti nggak diam? Hah?
Kayaknya gue kenal mobil itu.
Ini pasti ada yang nggak beres sama mobil tadi.
Dan plat nomornya gue kenal.